Mulan Jameela Rabu siang tadi datang ke Rutan Kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur untuk menjenguk suaminya Ahmad Dhani.
Selain Mulan, sejumlah kuasa hukum Dhani juga mulai berdatangan untuk menyiapkan memori banding terhadap putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Istri musisi Ahmad Dhani, Mulan Jameela, tiba di Rutan Kelas 1 Cipinang Rabu siang.
Mulan tiba bersama manajer Ahmad Dhani dan langsung masuk rumah tahanan.
Ahmad Dhani sudah 3 hari ditahan di Rutan Cipinang, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Memvonis Dhani dengan hukuman penjara 1 tahun 6 bulan.
Kuasa hukum Dhani memastikan politikus Gerindra itu dalam kondisi baik di tahanan.
Pihaknya hingga kini masih terus menyiapkan memori banding terkait putusan majelis hakim.
Sementara terkait memori juga sedang dirumuskan. Nanti kita akan melakukan namanya, jadi ada beberapa pihak, ada beberapa pengacara, ada beberapa senior yang ingin coba memberi masukan terkait memori-memori agar lebih kuatlah memorinya.
Ya mudah-mudahan kalau kuat ya mudah-mudahan bisa diputus bebas lah di tingkat banding ya.